Aku yakin dia berniat jahat sama Elsa.
Jangan uji kesabaran saya, Elsa.
Selamat pagi, Pak Al.
Saya Asri, ibu panti.
Apa Bapak sudah bisa berikan nama-nama keluarga inti yang mau diwawancarai?
Terkait pengkajian hak adopsi Rena, Pak.
Bu, nanti kemungkinan mama saya yang akan pertama datang ke sana.
Dan sisanya ada dari keluarganya Andin, Bu.
Baik, Pak. Kami akan jadwalkan wawancara secara bergiliran.
Kalau bisa untuk hari ini ada dua orang lagi selain ibunya Pak Al.
Oh gitu ya.
Ya Pak, apa ibunya Pak Al bisa datang ke panti asuhan jam 1 siang?
Baik, saya tunggu kabarnya ya, Pak.
Terima kasih banyak, Bu.
Mama kira-kira bisa datang ke panti nggak jam 1 siang?
Katanya mau diwawancara yang soal masalah hak adopsi Rena itu yang mereka mau kaji itu, Ma.
Yaudah, kalau memang mama bisa bantu, mama akan do my best datang ke wawancara.
Semoga kita bisa dapatkan Rena kembali.
Karena anak itu kan rezeki.
Semoga Rena masih jadi rezeki kita ya.
Bisa kembali bersama kita lagi ngumpul di sini.
Nanti aku suruh Randy buat nganter ya.
Kamu pucat sekali.
Mama siap-siap dulu ya. Makasih ya.
Selain mama, dua orang lagi siapa ya?
Papa Surya dan Mama Sarah atau Elsa sama Nino?
Kayaknya lebih baik Nino dulu deh.
Soalnya Nino kan udah berpikir kalau anaknya Andin itu diadopsi orang lain dan meninggal.
Dan dia bisa kasih tahu ke Elsa soal itu.
Jadi mereka gak akan curiga siapa Rena sebenarnya.
Mikirin aku karena aku sakit ya.
Reina udah gak ada di rumah ini lagi.
Kita jadi ndak bisa main mama papaan lagi deh.
Mas Randy.
Bantuin doain ya.
Semoga Aladin dan Putra Kidul cepat hadir di dunia ini.
Suka pura-pura nggak tahu gitu loh, Mas.
Kalau Aladin itu kan anaknya Al dan Andin.
Kalau putranya Kidul, putranya Kiki dan.
Mas, kok Uya sih jauh banget.
Tebak lagi, Mas.
Ya, saya udah siap ya.
Jaga rumah ya.
Yaudah, oke ya. Lima.
Aku tidak akan patah semangat.
Pokoknya Putra Kidul harus berada di dunia ini.
Aladin dari Timur Tengah.
Putra Kidul hadir dari pantai selatan.
Sungguh kearifan lokal anakku ini.
Medeni ya, Pantai Selatan.
Selamat siang, Pak.
Ada yang bisa kami bantu?
Apa betul Hotel Lotus ini ada event pemotretan dari Putri Ayu?
Tunggu sebentar ya, Pak.
Gak ada, Pak.
Gak ada kegiatan apa pun dari Putri Ayu Kosmetik di sini.
Benar dugaan aku.
Pasti ada yang gak beres dengan laki laki bernama Ferry itu.
Aku yakin dia berniat jahat sama Elsa.
Jangan uji kesabaran saya, Elsa.
Sa, kamu kenapa, Sa?
Ferry. Ferry mau ngelecehin aku, Nino.
Kamu cepetan ke sini.
Tolong aku di toiletnya.
kamu tunggu sebentar disitu ya
Nino, jangan lama-lama, aku takut.
Kalau kamu nggak buka juga,
Telepon security sekarang.
510. Istri saya lagi di.
Juga mau dilecehkan sekarang.
Kamarnya sebelah mana?
Sebelah sana, Pak.
Di telepon gak diangkat-angkat.
Mungkin lagi sibuk meeting kali, Mas.
Papa sama mama aja dulu.
Insya Allah mereka juga ngasih feedback yang positif kok, Mas.
udah kalau gitu saya ke restoran deh
Ketemu papa mama ya.
Kamu gak apa-apa saya tinggal sendiri?
Kan ada Uya Mirna sama Kiki.
Kenapa sih kamu takut banget ninggalin aku?
Biasanya main pergi-pergi aja.
Saya serius nggak bercanda.
Ya udah kalau ada apa-apa telepon ya. Iya.
Empat, lima. Elsa.
Temenin saya sehari ini aja kok.
Dan kamu bisa jadi brand ambassador Putri Ayu lagi.
Oke, saya dobrak nih Elsa nih. Siapa lagi? Ganggu aja. Siapa? Udah, Pak, udah, Pak, udah, Pak, udah, Pak. Dia udah ngelecehin istri saya. Biar kami bawa ke pos untuk diproses.